Bagi Anda warga Jakarta, jangan lupa membawa telepon pintar bila berbelanja ke pasar tradisional.
Karena Perusahaan Umum Daerah Pasar Jaya akan menerapkan transaksi non-tunai menggunakan kode KRIS.
Selasa siang, Perumda Pasar Jaya mulai menerapkan transaksi belanja non-tunai menggunakan kode Quick Response Indonesian Standard atau QRIS di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur.
Menurut situs resmi Bank Indonesia, QRIS adalah penyatuan berbagai macam kode QR dari berbagai penyelenggara jasa sistem pembayaran menggunakan satu kode QR.
Untuk melayani transaksi non-tunai ini, sejumlah pedagang sudah menyiapkan kode QRIS di depan lapak dagangannya.
Pedagang menilai cara pembayaran ini efektif dan aman karena tidak perlu lagi membawa uang tunai dan menyiapkan uang pecahan kecil untuk kembalian.
Yang sukanya yaitu pasti mereka ngasih lebih kalau bayarnya itu. Oh gitu.
lebih beruntung kan menurutku
Iya, karena kan mereka juga nggak kerasa gitu ngeluarin duit gitu kalau tinggal pencet itu pakai QRIS.
Hampir sama ya, tapi belum semua orang kan yang punya, yang pembeli gitu.
Jadi kalau kayak kartu kan rata-rata orang punya semua.
Perumda Pasar Jaya juga bekerja sama dengan Bank DKI untuk melayani pemesanan kios bagi calon pedagang di pasar tradisional.
Calon pedagang bisa memilih kiosnya dan melakukan pembayaran lewat aplikasi Jakios.
Hal ini dilakukan untuk menghindari kecurangan yang merugikan pedagang.
Ya, berdampaknya tentunya akan lebih baik.
Jadi dari calon pedagang prosesnya akan lebih cepat.
Jadi dan teman-teman yang lain pun bisa lebih melengkapi datanya.
Secara ini lebih valid lah.
Ya, sehingga tidak terjadi, ya kita menghindari adanya fraud ataupun kecurangan di sana sini yang menyebabkan nanti mungkin kerugian dari pedagang sendiri ataupun dari pihak kami.
Niy.
Perumda Pasar Jaya menargetkan dalam satu tahun ke depan 156 pasar tradisional di Jakarta akan menerapkan transaksi belanja non-tunai menggunakan kode KRIS.
Stefanus Wangge, Jakarta.